Pasti kantor staf presiden mengawal dan melakukan koordinasi langsung dengan Kemenko PMK dan Kementerian Pendidikan.
Serta dinas tempat.
Tim di lapangan juga sudah turun untuk melakukan satu pemantauan yang intens.
Dan melakukan konsolidasi baik di tingkat pusat maupun di daerah.
Memang keterbatasan di sini adalah karena Depok wilayah ranah dari pemerintah daerah.
Di situlah memang harus duduk bersama.
Tapi kami di sini memastikan bahwa negara telah hadir dan insya Allah keberpihakan kepada para adik-adik kita ya.
Yang sedang bersekolah, para orang tua murid, dan pihak sekolah sendiri, itu kami pastikan terpenuhi haknya.